Jadinya mau tidak mau semua sekolah harus melakukan rotasi atau shifting.
Tidak boleh kapasitas full.
Harus dengan rotasi.
Jadinya pasti di satu saat hanya mungkin setengah dari anak-anak ada di sekolah di satu tempat.
Mohon ini ditekankan berkali-kali kepada semua kepala dinas, saya mohon ditetapkan.
Ini harus.
Itulah salah satu poin penting terkait panduan penyelenggaraan pembelajaran semester genap 2020-2021 di masa pandemi COVID-19.
Mulai semester depan atau Januari 2021, sekolah boleh melakukan pembelajaran tatap muka.
Namun, siswa tidak boleh masuk sekolah secara bersamaan.
Belajar di kelas akan dilakukan dengan pola shifting atau pembagian waktu.
Merespons keputusan tersebut,
Sekolah Budi Mulia 2 Bintaro, Tangerang Selatan menyiapkan mekanisme terkait aturan teknis pembelajaran tatap muka di masa kebiasaan baru.
Guna menghindari kerumunan dan membatasi jarak fisik, siswa akan dibagi dalam dua gelombang jadwal masuk.
Dengan melakukan pemangkasan waktu belajar, sistem rotasi pembelajaran dipastikan tidak akan berpengaruh pada jam mengajar atau jumlah tenaga pendidik.
Rencananya memang kami akan mengikuti.
Dan rencananya kami akan membagi menjadi dua sesi.
Jadi sesi pertama, kemudian sesi kedua.
Jadi setiap sesi ada 2 jam.
Kemudian juga ada pergantian, jadi antara sesi 1 dengan sesi 2 itu ada semacam desinfektan lah seperti itu.
dan setiap hari kita akan membuat sesuai dengan kegiatan
Ini tantangan buat sekolah ya.
Biasanya kita itu kan full day dari pagi jam 7 sampai jam 14.30 itu dipangkas menjadi 2 jam.
Artinya kan memang ada banyak pengurangan-pengurangan kegiatan.
Tapi memang pengurangan kegiatannya berupa kegiatan massal.
Seperti misalnya kegiatan pagi, kemudian kegiatan keagamaan seperti sholat berjamaah, itu kan memang tidak dilaksanakan.
Kemudian juga istirahat, kami tidak ada.
Jadi artinya.
Ada pemangkasan di situ.
Kemudian juga untuk KBM pembelajaran yang biasanya mungkin ada sekitar 5 sampai 6 mata pelajaran yang disampaikan.
Mungkin hanya dua saja atau tiga mata pelajaran aja satu hari.
Wakil Sekjen Persatuan Guru Republik Indonesia PGRI, Dudung Abdul Qadir menilai,
Kebijakan yang diambil pemerintah terkait skema penggiliran waktu belajar tatap muka dinilai tidak memberatkan.
Justru mendukung kesehatan guru dan siswa di masa pandemi.
Bagaimana kepala sekolah menyiapkan guru untuk menyiapkan tadi.
Berbagi waktu dengan jumlah siswa yang banyak.
Contoh kalau jumlah siswanya 30 mungkin 15-15.
Pola ini akan bisa menjaga imun guru, imun siswa, dan imun orang tua dengan cara

6 jam atau 8 jam belajar dilaksanakan.
Mungkin hanya 3 jam.
Sisanya kita blended dengan daring.
Tapi tidak memberatkan siswa dan tidak memberatkan guru.
Meski sistem rotasi ini bukan pilihan paling ideal,
Namun skema ini adalah upaya pembelajaran yang paling rasional di masa kebiasaan baru.
Agar siswa dan guru tetap sehat.
Proses pembelajaran tatap muka yang memenuhi daftar periksa diharapkan dapat mengembalikan ekosistem pembelajaran bagi para peserta didik.
Indrayani Laksmi, Angga Cita Kusuma, Tangerang Selatan.